Menteri Pertahanan Prabowo Subianto berkomitmen membangun pertahanan udara Republik Indonesia.
Dengan mendatangkan pesawat tempur Rafale dari Perancis.
Pesawat tempur Rafale ini merupakan salah satu jet tercanggih dan serbaguna.
Yang dapat menjalankan berbagai misi.
Pameran Kedirgantaraan Paris Air Show 2023 di Le Bourget, Utara Paris, Prancis, Rabu 21 Juni. Dalam perhelatan itu terdapat miniatur pesawat tempur Rafale yang didatangkan Prabowo untuk menambah kekuatan TNI AU dalam menjaga
Membela kedaulatan wilayah udara Indonesia.
Pesawat tempur Rafale buatan Perancis ini merupakan salah satu alutsista berteknologi tinggi.
Sebelumnya pada 10 Februari 2022 lalu,
Kementerian Pertahanan Republik Indonesia telah menandatangani kontrak.
Pembelian 6 pesawat tempur Rafale di kantor Kemhan Jakarta.
Momen penandatanganan tersebut disaksikan langsung oleh Prabowo dan Florence Parly.
Sebagai langkah awal, Indonesia terlebih dahulu mengakuisisi 6 unit Rafale.
Dari total 42 pesawat yang dibeli.
Setelah penandatanganan kontrak oleh Prabowo dan Parli pada Desember 2022.
Prabowo dan Menhan Prancis Sebastien Lecornu yang menggantikan Parly di Prancis.
Membahas program pelatihan bagi para pilot jet tempur TNI AU untuk mengemudikan Rafale.
Melalui pelatihan ini, Prabowo berharap para pilot TNI AU nantinya bisa memperoleh pengetahuan.
Dan keterampilan untuk mengawaki pesawat tempur tersebut.
Kini Indonesia hanya perlu menunggu kedatangan pesawat tempur Rafale yang diperkirakan tiba di tanah air.
Pada akhir tahun 2000.